Kelima pelaku berinisial SH, WN, HAM, serta RM.
Senin sore langsung digelandang tim Subnip Cybercrime Krimsus Polrestro Jakarta Barat.
Para pelaku yang merupakan admin grup prostitusi online dan konten video porno.
Di salah satu media sosial ini ditangkap di sejumlah wilayah.
Yakni Ciputat, Kelapa II, dan Cempaka Putih.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.